Mau ngapain?
Lari.
Salah lihat bagaimana kalian teh?
Masih pada muda tapi mata teh udah bilu, udah kotok.
Udah ah, saya teh mau pergi, mau masuk, mau lihat itu tuh ada maling.
Kak, kamu dikasih ulat bulu lagi, hah?
Enggak sih, Bu.
Cuman dia orangnya jago juga berkelahi, Bu.
Boy tetap ditantang sama Chandra atau enggak?
Kalau soal itu saya nggak tahu.
Itu bener-bener ya.
Bagas itu cuma badannya dan ototnya aja gede.
Tapi isi dalam otaknya itu seupil.
Chandra tetap ngajakin Boy bertarung atau enggak?
Saya langsung pergi aja.
Itu kan nyebelin parah.
Boy bertarung gak ya sama Chandra?
Kamu jadi bertarung sama Chandra?
Kamu jadi ngelawan Chandra?
Kamu baik-baik aja kan? Kamu gak
Kamu nggak.
Nggak sakit kan badan kamu?
Kamu bener-bener baik aja kan, Boy?
Tenang aja, gue baik-baik aja kok.
Aku gak ada maksud loh mau gangguin.

Pengen tahu aja kondisi kamu.
Tenang kok, kondisi kamu baik-baik aja. Ya udah kalau gitu hati-hati ya, Boy. Bye. Kalau nggak salah dengar tadi kamu ngomong Boy.
Kamu lagi telepon sama Boy?
Aduh, ini aki-aki tahu nggak ya apa yang udah gue omongin sama Boy?
Ternyata dia nggak denger.
Oke. Ada sesuatu yang kamu sembunyikan dari Mas.
Sebenarnya aku pengen jujur sama Mas, tapi.
Tapi aku takut Mas marah sama aku.
Lihat belakangan ini Mas kayaknya ngerestui hubungan Reva dan Boy.
Mas ngebiarin kalau Reva jalan sama Boy, dinner bareng.
Jujur sebenarnya karena aku seorang ibu dan aku udah sayang sama Reva.
Aku takut Reva pergaulannya jadi nggak baik.
Tingkah laku dia kepada
Orang tua, karena lingkungannya dia.
Aku memberanikan diri untuk telepon Boy secara langsung.
Dan meminta baik-baik sama Boy untuk gak ganggu Reva.
Enggak, kamu gak perlu minta maaf.
Kamu gak salah dan Mas ngerti niat kamu baik.
Kamu ceramahnya panjang banget, sampai Mas Sun ngantuk dengernya.
Udah, nggak apa-apa kok. Ya, Mas nggak marah sama kamu.
Dan Mas juga nganggap bahwa niat kamu tuh baik.
Adriana benar, sekarang ini aku memang gak bisa ngelarang tegas ke Reva.
Untuk menjauhkan diri dari Boy.
Ya, karena aku memang ngerasa Boy itu sebetulnya anak yang baik.
Ya udah, Mas kembali ke ruangan dulu ya.
Siapa juga yang ceramah?
Siapa juga yang mau mikirin dia ngantuk atau enggak?
Ngomong gak ada sopan-sopannya. Dasar aki-aki. Bikin emosi.
Oke.
Gimana caranya ya? Lo berdua bikin dia sibuk di sini.
Pas dia sibuk, gue masuk.
Nih, gue dapet kunci.
Hai Bibi, boleh minta waktunya sebentar nggak?
Ih, kalian teh mau apa?
Jadi gini loh, kita itu mau nawarin produk-produk kecantikan nih.
Mana lagi satu lagi tadi?
Ini dia, tada!
Ah, itu mah produknya juga bekas.
Saya mah punya uang mendingan dipakai buat ke kampung aja kirimin.
enggak enggak enggak mau ngapain mau ngapain ini mau ngapain ini
ini produk bagus ya
Gak mau.
Ah, mau bagus mau apa tapi nggak bisa.
Gak mau, gak mau.
Kamarnya Reva di mana?
Akhirnya gue ketemu juga sama lo. Gue pengen ngasih tau sesuatu nih ke
Tapi kok lo bisa di rumah gue?
Udah deh, itu gak penting. Yang penting itu gue pengen ngasih tau sama lo.
Kalau Boy itu sebenarnya punya mantan yang bener-bener gak bisa dilupain di seumur hidupnya.
Salah lihat bagaimana kalian teh masih pada muda tapi mata teh udah bilu, udah kotok.
Udah saya teh mau pergi, mau masuk, mau lihat itu tuh ada maling ya.
Berarti temennya yang tadi maling masuk dari samping.
Siapa yang masak?
Udah saya mau masuk nanti saya diomelin.
Jadi tuh mantan itu lo pasti kaget banget nih sama mantan itu.
Sama mantannya.
Rasain emang enak.
Ih, maaf Non, abisnya dianya udah ngerjain Surti.
Emang iya ngerjain. Udah gitu masuk ke rumah ini dia tuh kayak maling, songong.
Tuh teman-temannya juga ngerjain Surti juga, Non.
Jadi lo main asal masuk aja ke rumah gue.
Diem-diem kayak gitu.
Jadi gue tuh nyelonong karena sebenarnya gue tuh pengen ngasih tahu ke
Udah. Bi, bawa dia keluar aja deh, bawa dia keluar.
Ih, Reva, gue kan mau ngomong sama lo, lo kan temen gue. Lo kenapa, Reva? Itu tuh suara Angel.

Angel pasti ngamuk sama kita. Udah, ayo susulin.
Jangan dong, aduh gue takut tau.
Oh, terus gimana dong?
Mendingan cari aman deh, sini aja deh kita.
Eh, pergi gak? Ayo.
Keluar.
Reva, lo tau gak? Mantannya.
mantan gue itu sebenernya
Kok tangan lo bau gitu sih?
Ya iyalah bau, orang Surti lagi ngirisin bawang merah.
Ayo keluar, keluar, keluar. Lo tau gak? Lari.
Kasih mah. Wes, weh, weh.
Angel.